Cuman cat. Gua kirain siapa sih yang naruh cat di situ tuh? Bikin tangan gua kotor aja.
Toilet di mana ya? Oh, ada di belakang. Yuk, gue anterin.
Bukan, maaf, nanti saya jelasin. Sekarang saya
Numpang ngumpet ya.
Ya ampun, ini orang ajaib banget. Kok pakai celana pendek di luar? Udah kayak
Neng, tumpang tanya ya.
Tadi ada ngeliat cowok lewat sini nggak?
Dia pakai celana pendek di luar celana panjangnya.
Emangnya kenapa ya, Bu ya?
Tuh orang maling jemuran saya, Neng.
Paling jemuran.
Enggak, Bu. Nggak lihat.
Permisi, Neng ya.
Jadi lo maling jemuran ya?
Tadi saya pinjam celana ibu itu.
Ayo deh, saya percaya, saya percaya. Aduh.
Gila kali mau buka celana di sini.
Kamu mau nggak bantu saya?
Tadi katanya cuma numpang ngumpet.
Sekarang minta bantuan. Bantuan apa sih?
Kamu udah jahitin celana saya? Iya. Tapi gue pikir tadi lo ngomongnya kayak gitu.
Karena lo panik dikejar sama tuh ibu-ibu. Ternyata emang dasarnya kayak gitu ya?
Udah ketemu si dia nih. Maksudnya apa, Kak? Pentium satu sih.
Bapak nih heran sama kalian bertiga nih. Padahal kalian ini cantik-cantik, manis-manis, sampai sekarang.
Belum pernah ada yang punya cowok.
Males, Pak, pacaran. Cowok zaman sekarang tuh nggak ada yang benar. Kurang ajar semua. Bapak lihat.
Aja model yang suka datang ke bengkel ini.
Bu, lu jangan sembarangan lu ngomong. Emangnya bapak ini apaan? Bapak kan cowok juga. Ya kan bapak cowok produk zaman.
Dulu jadi masih baik. Kalau cowok-cowok zaman sekarang tuh tukang ngibul, ngomongnya doang yang gede. Emang.
Mulutnya segede apa, Kak?

Kalian bertiga ini menikah masal gitu.
Mending uangnya dipakai buat shopping.
Mata duitan lo.
Wah, gini aja, siapa yang menikah duluan?
Bapak mau kasih warisan bengkel ini.
Siapa yang meninggal duluan?
Serius, Pak? Beneran nih?
Bapak kagak pernah bohong.
Tapi Pak, kita mesti nyari di mana?
Laki-laki yang datang ke bengkel ini memangnya kurang.
Banyak laki-laki datang ke bengkel ini.
Tinggal lu pilih salah satu.
Emang bisa dibungkus?
Ya, bungkus itu peribahasa.
Tapi kan, Mik?
Hei, no deh.
Gue gak tau deh ini kenapa.
Ah, kenapa lagi nih?
Kalau cowok idaman gue yang tajirnya harus 14 turunan.
Loh, kok sampai 14 turunan sih?
Kalau tujuh turunan kan udah biasa.
Nah, kalau 14 turunan belum ada kan?
Lagi juga kan.
Aku gila banget sama belanja.
Jadi aku mau sampai nenek-nenek.
Aku tetap bisa belanja.
Gaya banget sih lo.
Gak penting tuh yang namanya belanja-belanja.
Yang penting tuh ngunyah sirih aja.
Biar ngirit, jadi nggak perlu lagi beli gincu.
Pengennya pacaran sama cowok.
Pacaran aja sama.
Iya juga ya.
Nggak penting tuh cowok tajir.
Malahan gue pengennya cowok yang biasa-biasa aja.
Dan gak dimainin doang.
Bengkel gede gini kagak ada montir lagi.
Ada cowok keren mau ke sini.
Permisi, Mbak. Permisi, Mbak. Saya mau nanya. Ah, iya. Montirnya mana?
Montirnya ada di depan lo.
Ada yang bisa kita bantu?
Nggak usah bercanda deh.
udah ada yang mana montirnya
Ya, emangnya salah?
Kalau kami bertiga ini montir.
Kalau nggak mau juga nggak apa-apa.
Cari bengkelan aja sana, Gih. Gih.
Kayaknya mereka emang gak mau kita bantuin. Yuk, yuk, yuk.
Ya.

Gimana sih, gak ada bengkel lagi.
Cuman sekarang gua butuh bantuan kalian.
Mobil gua mogok di seberang.
Iya, dorong sini.
Cantik-cantik kok mau jadi montir ya?
Apalagi kalau jadi bos.
Beneran montir.
Tapi yang penting.
Bodinya seksi, men.
Kayaknya gue cabut dulu deh.
Ngeri main beginian.
Udah deh, bagusan lo diem aja ngeliatin gue kerja. Lo nggak ngomong ya? Sialan.
Siapa sih tuh yang naruh cat di situ tuh?
Bikin tangan gue kotor.
Toilet.
Di mana ya? Oh, ada di belakang. Yuk, gue anterin.
toilet dimana ya
Enggak.

Sampai jumpa.